Selamat datang di Warung Kongde, kepanjangan dari tit gede ya. Filosofinya gede tapi tempatnya masuk.
Di gang, tapi Anda bisa lihat keramaiannya. Tratatam, termasuk juga ini servisnya kita harus empet-empetan gini.
Ya, Mbak Mai. Ya, ada puluhan lauk di sini. Namun pemilik warung ini membaginya menjadi beberapa
Jenis, mulai nasi Madura laut yang artinya lauknya ikan-ikan laut seperti tongkol, cumi, dan kawan-kawannya.
Lalu nasi Madura darat yang isinya lauk daging, babat, dan lainnya, serta selulup yang artinya
Lauknya campuran dari darat dan laut. Semuanya dipadukan dengan serundeng dan sambal pencit.
Atau mangga muda. Mangga ini Selulupnya udah jadi ya. Oke. Permisi, permisi. Oke. Jadi ini
Benar-benar menambah kenikmatannya. Iya. Hihi. Wuhui. Ya, satu porsi nasi Madura selulup ini dibanderol
Rupiah. Kita mendapatkan 8 macam lauk darat dan laut, termasuk serundeng dan sambalnya. Oke, kita
Endulita Tralala, surga.
Dunia sesungguhnya. Ini tidak hanya rasa, tapi teksturnya itu kombinasinya pas. Nasinya itu nasi.
Yang karakter yang nggak punel-punel banget, tapi juga kempiang, terus saya itu berpadu sama bumbu.
Yang kerasa banget umami dari daging-dagingannya, karena ketemu sama asemnya dari sambal pencit ini.
Ah, asli surga dunia.
Buka setiap hari kecuali
Minggu, warung nasi Madura Kongde buka mulai jam 7 pagi hingga 3 sore. Nggak masalah sih, selama tempatnya.
Masih nyaman sih kalau menurut saya ya, walaupun masuk gang tapi nggak yang terlalu hektik atau terlalu.
Penuh gitu ya. Jadi masih oke lah, masih recommended. Ya, dalam satu hari warung nasi Madura Kongde ini
Pun bisa menghabiskan hingga berkuintal-kuintal beras maupun aneka lauknya. Meski begitu, pemiliknya
Mengaku tidak mau berpindah konsep seperti misalnya.
Menjadi depot. Ya enggak mesti gitu, cuman ya keluarga kan ada di sini, mending daripada di lain-lain.
Cukup di sini saja, sudah. Wah, seru ya. Bagaimana? Anda mau mencoba?
Ini jadi kuliner Madura berikutnya yang di Surabaya ini ada nasi babat Pegirian. Nah, lokasinya gini, bawah.
Tenda, nggak ada palang namanya sama sekali, tapi.
Antriannya, Sarah. Ya, kita nikmati nasi babat khas Madura. Babat sendiri adalah salah satu bagian
Jeroan sapi. Penampakannya seperti ini nih, kayak handuk ya. Nasi babat ini disajikan dengan nasi
Jagung ditambahkan sambal dan peyek. Pembeli bisa menambahkan bermacam jeroan atau lauk lainnya. Ya, nah.
Jadi 12.000 itu penampakannya seperti ini, super worth it sih menurut saya. Kita dapat beberapa macam babat.
Ini kayak gini itu namanya babat suwir. Ini babat biasa yang kayak anduk gini ya. Kemudian ini babat.
Polos, kita juga dapat usus. Nah, bedanya rasanya apa? Kalau babat suwir ini karena lapisan lemaknya ini
Lebih dikit. Ini cocok buat yang lebih suka sama resapan gurih dari bumbu rasa bawangnya. Kerasa.
Terus biasanya kalau jeroan itu kan identik sama alot ya. Kalau ini dijamin empuk luar biasa.
Buka setiap hari mulai jam 4 sore hingga 3 dini hari, pengelola bisa menghabiskan 5 kuintal beras.
Dan 3 kuintal jeroan. Nah, itu pas susahnya paling kalau untuk jeroannya karena untuk babat ususnya itu kita butuh agak banyak. Kalau
Hari Lebaran Idul Adha itu kan pemotongan libur. Kita kadang cari ke Madura, kalau nggak ke Madura kita carinya.
Ke daerah Gresik itu ya susahnya itu. Kalau hari Lebaran sama parunya juga itu. Kalau untuk yang
Lain kita kadang belut juga susah juga, soalnya kita belut di stok dari Kalimantan, dikirim dari.
Kalimantan belut kalau untuk daerah Jawa ya ada, cuman kan kadang harganya kurang bersahabat gitu.
Per porsi nasi babat ini dimulai dari Rp12.000. Sudah langganan.
Jadi kalau untuk makanannya, untuk bumbunya pun khas dari Madura asli. Jadi kesukaan memang benar-benar.
Orang Madura. Nasi babat ini pun eksis semenjak tahun 2006. Keseluruhan karyawan yang mencapai 20 orang.
Masih keluarga besar yang berasal dari Bangkalan, Madura. Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.